Sabtu pagi kapal tunda Charles tiba di pelabuhan Semayang Balikpapan.
Enam anak buah kapal terlihat sehat.
Kapal tunda Charles tiba dengan pengawalan KRI Sidat, KRI Kerapu, dan kapal polisi air Mabes Polri.
Kapal milik PT Rusdianto Bersaudara yang dibajak di perairan Filipina ini.
Ditemukan di kawasan Tanjung Mangkaliat oleh KRI Kerapu yang beroperasi di kawasan Selat Makassar.
Enam anak buah kapal yang selamat akan diistirahatkan di Pangkalan Angkatan Laut Balikpapan.
Sementara Polda Kalimantan Timur akan menyelidiki tindak pidana yang terjadi pada kapal tunda Charles.
Kapal tunda Charles melintas di perairan Kepulauan Jolo, Filipina 20 Juni 2016 pada pukul 11.30 waktu Indonesia Tengah.
Usai bongkar muat batubara.
Dalam perjalanannya, kapal dua kali dibajak oleh kelompok yang diduga kelompok Abu Sayyaf menggunakan dua kapal boat.
Pada pembajakan pertama, tiga anak buah kapal disandra.
2 jam kemudian, pembajak yang diduga berasal dari
Kelompok berbeda kembali mendatangi kapal Charles dan menyandra 4 anak buah kapal.
Kami membawa Tango Bravo ini sampai ke sini. Ya. Kebetulan kami KRI Kerapu dan KRI Multatuli di bawah Komando Guskamla Armatim beroperasi di Selat Makassar sini, sehingga kami bisa cepat menemukannya Tango Bravo ini. Makassar. Pak. Semuanya sehat, ABK kooperatif dengan kita, kita mengamankan pelayaran dari titik temu sampai
Kan yang berperan masih Angkatan Laut, ya, lihat situasi juga dari sini mungkin kemungkinannya belum ada yang ini juga.
Dari kita siap menindaklanjuti apabila dalam hal perkara ini mungkin unsurnya ke unsur pidana.
Walaupun tidak tahu pelaku selingkuh, siapa tahu ada unsur lain yang kita tindak lanjuti nanti kita perdalam di.